Sorry ya, gue kayaknya harus kamar mandi deh.
Jangan lama-lama, Sisil ya, jangan lama-lama.
Sakit banget sih.
Jari gue kenapa sih ini?
Aduh, sakit banget.
Siapa yang mengotori sekolah seperti ini?

Lo tuh jangan cari gara-gara deh, Kim.
Tapi kan lo tuh akhir-akhir ini udah banyak dapet masalah, Kimi.
Kamu ini anak baru di sini. Selalu saja bikin masalah.
Tapi kalau sampai kayak gitu, lama-lama si Darren bisa gila beneran kali ya. Saya cuma bikin origami Pak. Ngikutin kepercayaan Jepang katanya.
Kalau bikin ginian, keinginan kita bisa terkabul.
Ini buat Bapak.
Sudah!
Jangan banyak alasan, ya.
Mudah-mudahan keinginan kamu itu bukan lolos dari hukuman Bapak.
Itu tidak akan pernah terjadi.
Sekarang, ayo ikut Bapak ke dalam.
Pak. Ya, Bapak. Pak. Yuk.
Darren jadi gila beneran.
Ya ampun, itu semua karena gue, itu semua salah gue.
Pokoknya gue harus berusaha lebih keras lagi buat nolongin Darren.
Aduh, nongol kayak sekali ini aja.
Aduh, aku butuh bantuan banget nih. Aduh, gimana dong? Aduh, gimana ya?
Bener.
Lu kata takut ketinggian. Ya ampun.
Darren, awas Darren, lo jangan.
Pergi.
Darren, Sisil tuh gak pantas buat lo.
Lo jangan nekat.
Darren, lo pasti bakal nyesel.
Aduh, ya ampun.
Gak bisa, itu tinggi banget.
Anak mana sih itu?
Kakek, gimana sih?
Udah dicari ke mana-mana nggak ada.
Please dong, Kak, tolongin Darren, Kak.
Kakek jahat banget sih.
Tapi kan aku minta kakek cuma nolongin Darren doang.
Tapi kenapa sih kakek tega banget gak mau nolongin Darren?
Ke mana Kemi?
Kakek, ya ampun.
Syukur deh, Kek, akhirnya, Kek.
Ya ampun, Kek. Kakek harus nolongin Darren, Kek.
Ini gawat, ini bener-bener gawat.
Tidak perlu kamu jelaskan.
Kakek sudah tahu semuanya.
Hah? Udah tahu?
Kebaikan hatimu dan ketulusanmu kepada Darren.
Membuat kakek tergerak untuk menemuimu.
Untuk itu, kakek akan memberimu sebuah hadiah.
Ya kakek, hadiahnya kok cincin sih, kek?
Bisa ditukar nggak supaya aku jadi kurus lagi?
Biar aku bisa jadi Sisi lagi.
Dan Darren percaya kalau Sisil.
Tuh udah bener-bener nyesel banget nyakitin dia.
Tidak semudah itu, Kimi.
Sebab setiap perbuatan baik.
Akan ada berkah yang kamu terima.
Setiap perbuatan jahat.
Akan ada konsekuensi yang kamu tanggung.
Setiap perbuatan baik.
Ada berkah yang aku terima.
Tapi setiap perbuatan jahat.
Ada konsekuensi yang harus aku tanggung.
Tapi apa hubungannya sama... Kek?
Banget sih pergi nggak bilang-bilang.
Udah susah ketemunya.
Belum bantuin Darren lagi.
Tapi bagus juga cincinnya.
Harusnya kan gue bersyukur ya udah kasih hadiah.
Ya ampun, ya ampun.
asik asik asik
Asik, asik, asik. Oh iya, Darren.

Sisil! Lihat tuh, pacarnya datang tuh. Aduh, Darren, gue tuh gak pantas banget jadi alasan lo buat ngelakuin ini semua. Lihat tuh, pacarnya datang tuh. Please, please.
dior pacarnya dateng tuh
jangan berbuat bodo please
Sisil mau apa?
Terus potato skin teriyaki wings.
Terus makanannya mau Garden Parmigana.
Terus sama es jeruk.
Tapi Mbak, es jeruknya nggak pakai es ya.
Tapi yang asal dingin aja gitu.
Jadi saya ulang ya. Untuk pesanannya ada.
Kok strawberry orange juice-nya nggak pakai es sih, Sil?
Biar banyak gitu.
Kasian mbaknya, nulisnya banyak.
Sisil, jadi bener ya?
Selama ini kamu ngilang bukan karena.
Kamu benci sama aku?
Ya jelas enggak lah, Darren.
Mana mungkin sih gue bisa benci sama lo.
Sebenarnya sih gue mau jujur.
Kalau gue tuh bener-bener.
Nyesel banget udah nyakitin lo.
Gue suka ngerasa gak enak.
Kalau misalnya inget.
Kejadian waktu itu yang gue maki-maki lo.
Bahkan sebelum Sisil minta maaf pun.
Darren udah maafin Sisil kok.
Ih, kok jari gue sakit sih?
Sorry ya, gue kayaknya harus kamar mandi deh.
Aduh, ya aduh, gimana sih?
Jadi gue kenapa sih ini?
Aduh, sakit banget.
Aduh, pasti gue gendut lagi nih.
Ya ampun, tuh.
Bener kan gue gendut lagi.
Aduh, sebel, sebel.
cuk cuk cuk cuk
Beuh.
Aduh, mampus deh gue, aduh.
Tuh kakek tuh aneh-aneh aja deh.
Ngasih keajaiban setengah-setengah kayak gitu.
Aduh, gak mungkin gue keluar dengan wujud kayak gini.
Gak mungkin. Aduh.
Mbak, Mbak, boleh pinjam bolpen nggak?
Ada yang sepeda, Mbak.
Aduh, gak apa-apa deh. Makasih ya.
Dan gue harus cepet cepet ke sana sekarang juga.
Sekali lagi sorry banget ya.
Gue akan segera nemuin lo lagi.
Mbak, tolong kasihin tisu ini ke mas-mas yang lagi joget-joget itu ya.
Mas, mas, ini ada titipan dari Mbak yang ini.
Mendingan saya kasihin sendiri.
Aduh, aduh, aduh. Aduh, Mbak.
Kalau misalnya dia nanya dari siapa tisu ini,
Bilang aja dari tamu yang tadi duduk sama dia ya, Mbak.
Awas loh kalau nggak bener ya, Mbak.
Ini Mas, dari temen yang duduk sama Mas tadi.
Mbak ya. Nah. Sisil.
Aduh, aduh, pokoknya gue harus kabur dari sini sekarang juga.
Aduh, untung akhirnya gue berhasil lolos sendiri tepat waktu.
Reputasi kita bisa hancur, Han, gara-gara dia.
Jelas, gue gak akan tinggal diam.
Gue udah susun rencana.
Besok si gendut itu bakalan hancur.
Enggak, ini tuh dijumlahin nih.
Ini dulu, terus ini ke sini. Ini.
Nggak kayak gitu. Caranya tuh pertama tuh dari sini dulu.
Dicari mole dulu, abis itu dicari masanya gitu.
Hai.
Gue udah salah sangka ya ternyata selama ini sama lo.
Kemarin gue ketemu Sisil.
Terus dia nyeritain semuanya tentang lo.
Dan ternyata lo tuh bener ya selama ini ya.
Sorry, sorry, sorry banget. Kalau selama ini gue kasar sama lo, gue cuek sama lo, gue mikir lo yang enggak-enggak.
Gak apa-apa kok, yang penting gue seneng kok lo udah gak stres mikirin Sisil lagi.
Sorry dan thank you deh.